Kita dapat membatasi asupan garam satu orang hanya 1 sendok teh peres ya.
Dan saya yakin kalau dari sisi kabinet akan dipilih putra dan putri terbaik ya.
Sementara mereka merasa tidak punya kepastian misalnya.
masa balita yang gemuk adalah hal yang harus dikemaskan dan bukan sebagai masalah yang perlu penanganan
Ada sekitar 12.000, hampir 12.000 warga.